Selain wabah virus corona, pemerintah juga mengaku fokus melakukan penanganan dan pencegahan penyakit DBD yang banyak terjadi di sejumlah wilayah di tanah air, Nusa Tenggara Timur, Lampung, dan Jawa Barat.
Disebut pemerintah sebagai wilayah dengan angka kematian tinggi akibat DBD.
Menteri Kesehatan Terawan Agus Putranto mengatakan pemerintah tetap memberi perhatian terkait penanganan dan pencegahan kasus penyakit demam berdarah.
Terawan juga mengaku menerima informasi terbaru dari sejumlah pihak terkait angka pasien penderita demam berdarah dengue yang mulai turun.
Menurutnya sejumlah bangsal kamar perawatan mulai berkurang merawat pasien penderita DBD.
Jadi kita menghadapi juga masalah yang sangat berat, yaitu demam berdarah yang terdistribusi di banyak provinsi.
Memang yang paling banyak meninggal.
Kemarin adalah NTT, Nusa Tenggara Timur, kemudian Jawa Barat juga dengan demam berdarahnya, Lampung, itu urutannya.
Dan kita semua sudah deliver tenaga-tenaga di Sika yang paling banyak meninggalnya sampai 13.
Sekarang sudah menurun, insiden penyakit demam berdarah mulai turun.
Dan saya sudah mendapat laporan tadi malam, namun kita masih tunggu sampai Minggu.
Tadi malam sudah oke.
Minggu sudah mulai bangsal-bangsal mulai berkurang jumlah pasiennya.
Dan ini akan kita lakukan di semua daerah mengenai juga pemberantasan sarang nyamuk.
Jadi PSN itu harus dilakukan.
Preventif itu harus dilakukan, preventif dan promotif.
Karena demam berdarah ini sangat mematikan, 100 lebih yang meninggal seluruh Indonesia.